Berolahraga sambil mengasah kemampuan teknik bermain bola basket tidak harus selalu dilakukan di dalam lapangan pertandingan.
Cara menarik lainnya bisa dilakukan dengan bergabung bersama komunitas freestyle bola basket.
Nah, seperti apa serunya? Berikut liputannya untuk Anda.
Inilah aksi para freestyler basketball di Kota Bandung.
Beragam teknik dan trik mengolah si kulit bundar dilakukan dengan beragam cara.
Tak perlu lapangan luas untuk melakukannya, cukup latihan dan fokus, siapa pun bisa mencobanya.
Awalnya sih kita sendiri-sendiri, cuman setelah dari acara itu kita membentuk komunitas freestyle basket ini.
Intinya sih yang penting basicnya, karena kayak ibaratnya kita ngebangun rumah gitu.
Kalau si pondasinya nggak bagus, nanti ke sananya jadi jelek.
Meskipun baru dibentuk beberapa bulan lalu, komunitas freestyle bola basket di Bandung sudah mulai menarik minat.
Tak hanya pria, kaum hawa pun mulai ikut bergabung.
Ada, apalagi dengan handling bola.
Jadi mungkin kalau kita pakai ke permainan bakal kepake saat kita melatih musuh ataupun kita mengolah bola lagi gitu.
Termasuk saya yang kali ini akan dibagi ilmu oleh para mentor di sini.
Salah satu trik yang akan saya coba yaitu body roll atau memainkan bola di sekeliling tubuh.

Meluncurkan bola di lengan.
Sepintas terlihat mudah, namun untuk memainkan teknik ini harus menjaga keseimbangan bola ketika mengalir dari satu sisi ke sisi lainnya.
Ada juga crossover, yaitu menggiring bola melewati bagian depan atau belakang badan atau kaki.

kami akan mencoba ini dengan kaki

serunya berlatih freestyle basket ini tidak terlalu lama
Hanya memainkan bolanya saja.
Tapi di sini bisa dipadupadankan dengan beragam gerakan mulai dari tarian hingga bela diri.
Dan baru saja sebentar saya berlatih.
Tapi sudah berkeringat, lumayan capek juga karena seluruh tubuh kita digerakkan.
Kalau sudah menguasai teknik dan triknya, siapkan musik dan bergaya bebas sesuai kreativitas.
Dian Permatasari, Bandung.